Desa wisata Penglipuran yang terletak di Kabupaten Bangli, Bali.
Setiap hari, terutama pada akhir pekan,
Desa yang dinobatkan sebagai desa terbersih di dunia ini.
Selalu ramai dikunjungi wisatawan.
Menariknya, di tempat ini pengunjung tidak hanya datang.
Untuk menikmati suasana pedesaan yang bersih dengan udara segar.
Tetapi pengunjung bisa merasakan selayaknya menjadi orang Bali.
Ya, para wisatawan bisa menyewa pakaian adat Bali.
Yang bisa digunakan untuk berfoto dengan suasana khas Bali.
Mulai dari rumah tradisional hingga kawasan pura.
Oh, karena pengen coba aja gitu kan, sensasinya berbeda kayak gitu.
Emang sengaja nih apa?
Ya, sengaja prepare aja biar lebih bagus mendalami.
Dari rumah atau dari sini?
Enggak dari sini, sengaja sewa gitu.
Untuk menyewa pakaian adat Bali ini,
Pengunjung cukup mengeluarkan uang sebesar Rp100.000.
Dan bisa digunakan sepuasnya.
Penyedia pakaian adat ini mengaku dalam sehari bisa menyewakan pakaian adat Bali.
Baik pakaian adat pria maupun wanita berbagai usia sebanyak 20 hingga 30 item.
Kebaya aja kalau cewek, kalau cowoknya safari.
Tiap hari sama beskapnya sama Ya.
Sama lengkap dah sama udeng sama ikat apa selendang.
Ini per hari bisa berapa orang, Bu, yang?
Tergantung, kadang-kadang dapat 30 orang.

Biar lebih banyak lagi.
Desa Penglipuran merupakan salah satu desa adat di Bali.
Yang kini menjadi idola wisatawan.
Dari data pengelola desa wisata Penglipuran,
Kini rata-rata kunjungan setiap hari mencapai 1.000 orang.
Baik akhir pekan maupun libur panjang.